Dua orang warga Kota Makassar yang ikut berperan dalam pengambilan paksa jenazah pasien PDP.
Di empat rumah sakit di Kota Makassar dibawa ke Mapolrestabes Makassar Selasa malam.
Mereka langsung diperiksa kesehatannya oleh tim berkostum APD lengkap.
Ke-32 orang ini ditangkap aparat gabungan Polda Sulsel dan Polrestabes Makassar.
Di sejumlah lokasi berbeda.
Selain diperiksa kesehatannya, petugas juga memeriksa peran masing-masing warga.
Saat pengambilan paksa jenazah di 4 rumah sakit berbeda.
Yakni Rumah Sakit Stella Maris, Rumah Sakit Dadi, Labuang Baji, dan Bayangkara.
Dari hasil pemeriksaan, polisi menetapkan 9 orang tersangka.
Mereka disangka melanggar Undang-Undang Karantina Kesehatan dan melakukan perlawanan.
Serta pengancaman dalam jumlah berkelompok terhadap seorang pejabat yang menjalankan tugas yang sah.
Beberapa orang di antaranya juga diketahui reaktif corona.
Usai mengikuti rapid test yang dilakukan tim kesehatan.
Ada beberapa yang reaktif.
Jadi ada beberapa yang reaktif, ini yang memprihatinkan kita.
Pemeriksaan kita lakukan pertama dengan rapid test dan anggota yang periksa juga menggunakan APD.
Minggu malam 7 Juni lalu, puluhan keluarga pasien PDP Corona di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Mengambil paksa jenazah keluarga mereka dari Rumah Sakit Stella Maris.
Mereka menggotong jenazah beramai-ramai dan menggiringnya dengan berjalan kaki.
Dan mengendarai sepeda motor.
Keluarga pasien meyakini bahwa jenazah keluarganya itu bukanlah pasien positif corona.
Video aksi ini sempat diunggah di media sosial oleh warga yang merekamnya.
Sebelumnya pada 3 Juni lalu, jenazah berstatus pasien dalam pengawasan yang meninggal di Rumah Sakit Dadi Makassar.
Juga diambil paksa keluarganya.
Dalam rekaman CCTV, tampak 7 anggota keluarga pasien menerobos masuk ke ruang ICU.
Dan menggotong jenazah keluar ruangan.
Pengelola rumah sakit tidak bisa berbuat banyak karena keluarga pasien datang dengan jumlah sekitar.
40 hingga 50 orang dan membawa senjata tajam.
Keluarga keberatan jika jenazah dikuburkan dengan protokol COVID-19.